Kalau gitu, abang ikut saya ke kantor polisi ya.
Gue akan ke kantor polisi.
Apa Chandra ikut juga ngelakuin ini?
Enggak, Boy. Aku tahu.
Chandra orangnya seperti apa.
Dulu dia itu pernah bertarung dengan kamu kan di MMA.
Tadi dia nggak ada di sini.
Dan aku yakin.
Orang-orang yang menyerang ke sini tadi adalah simpatisannya Chandra.
Dan mungkin juga murid-murid dari.
Chandra itu kan sudah pernah kalah sama kamu.
Dia mau legowo tapi masih malu.
Murid-muridnya dia kan pada pindah ke tempat kita semua.
Kalau menurut saya.
Sepertinya Chandra cemburu dengan kamu.
Kita kan gak punya salah apa-apa.
Kayak gitu ya sama kita? Gue harus nemuin Chandra. Gue harus cari tahu apa benar mereka itu orang-orang Chandra. Gue yakin Boy pasti terpancing dan langsung datengin dojonya Chandra. Lo bener, Lex? Bener nggak? Hah? Betul. Itu si Boy tuh. Hey. Lex. Ini saatnya kita beraksi. Ayo, ayo, ayo. Akhirnya lu datang juga, Boy. Maaf, Bang.
Ngerusak perguruan Macan Putih.
Jangan asal nuduh deh, Boy. Gue bukan pengecut kayak lo. Yang malah ngirim Bagas buat ngadepin gue.
Nyuruh Bagas ke sini. Mungkin dia yang pengen nantangin abang sendiri.
Dia sendiri bilang sama gua. Dia datang ke sini atas nama lu. Terserah abang mau percaya atau enggak. Tujuan saya ke sini pengen cari tahu aja.
Bukan urusan gue. Urusan lo sama gue belum selesai. Yang gue mau lo sekarang sama gue fight. Dan kita
Sekali lagi saya minta maaf, Bang. Saya ke sini bukan buat nantangin Abang, bukan buat terima tantangan Abang. Tapi
Sama gua. Perguruan Macan Putih akan gua rata.
si leonard jepang institut ordinator

Coba lo temuin Bagas atau lo telepon Bagas.
Ya secara kan dia udah jadi om angkat lo sekarang.
Wah, ide lo cakep tuh.
Tadinya gue pengen bilang gitu ke lo, cuma udah keduluan aja sama lo.